Sudah dimulai, kita akan saksikan bersama pemirsa apa yang akan menjadi keputusan PDI malam hari ini.
Perjuangan, DPD PDI Perjuangan DKI dan beberapa pengurus fraksi. Jalan panjang, berliku, malam ini akan terjawab sudah.
Jadi salah satu proses pilkada yang selama ini ditunggu-tunggu, malam ini akan kita memperoleh jawabannya.
Tetapi di samping itu juga hari ini DPP PDI Perjuangan menyelesaikan beberapa proses rekrutmen pilkada yang belum selesai.
Sehingga pada malam hari ini seluruh 101 pilkada serentak di Indonesia pada tahun 2000.
Akan diikuti oleh pasangan calon dari PDI Perjuangan.
Dan besok sesuai dengan agenda KPU dan partai merencanakan untuk seluruh pasangan calon PDI Perjuangan.
Untuk secara serentak mendaftarkan diri.
Sebagai pasangan yang diusung oleh PDI Perjuangan di KPUD masing-masing.
Secara keseluruhan ada.
Mohon diberikan tempat biar para calon gubernur kita bisa.
Selamat datang Pak.
Kalau tadi pagi Pak Ahok masih mengatakan bahwa rapat kita.
Atau pertemuan malam ini nanti di Lenteng Agung.
Pak Ahok lupa kalau PDI Perjuangan itu DPP-nya sudah pindah ke Jalan Diponegoro.
Jadi malam ini bukti bahwa Pak Ahok tahu.
Pak Ahok tahu jalan menuju ke DPP.
Setelah sekian lama, akhirnya Pak Ahok tahu juga jalan menuju KDTT.
Kita beri tepuk tangan untuk pasangan Pak Ahok dan Pak Jarot.
Saudara-saudara sekalian, jalan panjang tersebut adalah jalan ideologis.
Menuju pada Pilkada 2017 yang akan datang.
Bahwa seluruh dinamika proses pilkada yang terjadi.
Di DKI maupun di daerah-daerah yang lain.
Dengan adanya keputusan ini.
Yang sebentar lagi akan diumumkan dan dibacakan oleh Pak Sekjen.
Dengan demikian, semua wacana.
Seluruh dinamika yang pernah terjadi.
Kita tutup sebagai sejarah.
Dan kita akan membuka lembaran baru.
Untuk menghadapi pertarungan pada hari esok.
Dan dengan demikian.
Bahwa pada pilkada serentak tahun 2017 ini.
PDI Perjuangan akan keluar sebagai pemenang di seluruh Indonesia.
Pak Sekjen akan menyampaikan penjelasan umum.
Tentang dinamika dan dialektika politik menjelang Pilkada 2017.
Pada kesempatan ini.
Hadir seluruh anggota DPP.
PDI Perjuangan, fungsionaris DPP PDI Perjuangan.
Yang hari ini ada di Jakarta.
Ada Ketua DPD PDI Perjuangan.
Dan seluruh jajarannya.
Sekretaris DPD juga ada.
Anggota fraksi PDI Perjuangan DKI juga ada.
Anggota fraksi PDI Perjuangan daerah pemilihan Jakarta.
Ada Pak Eriko di sini.
Ada pacarnya Sisili.
Yang selama ini menjadi bintang-bintang media.
Ada Pak Gembong juga di sini.
Semuanya hadir di sini.
Oh, Bu Yanti juga dari daerah pemilihan sekitar Hotel Said.
Juga hadir di sini.
Jadi lengkap kita malam ini.
Slagorde untuk menghadapi Pilkada 2000.
Ketua dan Sekretaris DPD juga hadir pada malam hari ini.
Kita beri kesempatan, kita minta pada Pak Sekjen untuk menjelaskan.
Peta politik dan dinamika dialektika menghadapi pilkada serentak 2017.
Secara keseluruhan di Indonesia.
Dan tentu juga apa yang terjadi di DKI.
Silakan Pak Sekjen, waktu dan kesempatan kita berikan. Kita berikan.
Lain. Selamat datang Pak Rano Karno.
Ini mantan ketua.
Juga hadir di sini.
Calon Bupati Kulon Progo.
Nah ini saudara-saudara sekalian.
Ini calon-calon gubernur dan calon bupati yang pada kesempatan malam hari ini.
Hadir di Jakarta.
Sementara calon yang lain harus segera kembali ke daerah.
Untuk secepatnya besok mempersiapkan diri.
Beliau-beliau ini juga, kalau Pak Rano malam ini juga harus langsung ke Banten.
Juga saudara-saudara yang lain harus dari Gorontalo.
Juga Pak Hasto juga akan segera kembali untuk besok.
Mulai mempersiapkan diri pendaftaran.
Silakan pada Pak Sekjen.
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam damai sejahtera untuk kita semuanya.
Para calon kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Serta saudara-saudara sekalian.
Para kader partai.
Dan saudara-saudara sekalian.
Seluruh masyarakat se-Indonesia.
Marilah kita bersama-sama pekikkan salam nasional kita.
Salam perjuangan kita.
Baik, terima kasih.
Yang pertama, kami menyampaikan salam dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ketua Umum DPP PDI Perjuangan.
Berbagai aspirasi dari seluruh masyarakat Indonesia.
Agar pilkada serentak ini merupakan momentum bagi PDI Perjuangan.
Untuk menyiapkan pemimpin-pemimpin yang ideologis.
Pemimpin yang merakyat.
Pemimpin yang mampu menggunakan dan menangkap bahasa rakyat dengan sebaik-baiknya.
Pemimpin yang membangun harapan masa depan yang lebih baik.
Untuk Indonesia yang berdaulat.
Ibu Megawati Soekarno Putri telah meletakkan dasar-dasar yang sangat baik.
Bahwa pemimpin harus dipersiapkan melalui partai sebagai alat untuk menyiapkan pemimpin.
Sebagai alat untuk mengorganisir rakyat.
Karena itulah tahapan-tahapan strategis telah dijalankan.
Uji kelayakan dan kepatutan.
Di mana dicermati secara sungguh-sungguh.
Kemampuan menyelesaikan masalah untuk rakyat.
Dan daya tahan sebagai seorang pemimpin.
Di dalam mengatasi berbagai persoalan-persoalan yang dihadapinya.
Sekolah para calon kepala daerah dan calon wakil kepala daerah.
Dalam rangka Pilkada serentak tahun 2017.
Telah dilaksanakan dengan baik.
Untuk mempersiapkan seluruh para calon.
Agar mereka mampu menjadikan politik.
Sebagai alat kekuasaan untuk berpihak kepada wong cilik.
Untuk menggunakan kekuasaan untuk membangun peradaban.
Karena itulah setelah melalui tahapan-tahapan.
Yang keseluruhan prosesnya bisa dipertanggungjawabkan.
Termasuk melalui pemetaan politik.
Akhirnya pada malam hari ini.
DPP PDI Perjuangan mengumumkan.
Seluruh pasangan calon kepala daerah.
Dan calon wakil kepala daerah.
Di 101 daerah yang akan mengadakan.
Pilkada serentak tersebut.
Seluruh dokumen telah kami persiapkan.
Inilah makna keserentakan.
Di dalam pilkada serentak tersebut.
Karena itulah semua daerah bagi PDI Perjuangan adalah penting.
Tidak ada yang tidak penting.
Dari Aceh sampai Papua, terbentang bagaikan jamrud khatulistiwa.
Yang mengandung harapan terbesar untuk Indonesia yang lebih baik.
Karena itulah pengumuman ini sengaja kami adakan.
Secara bersama-sama untuk menunjukkan tanggung jawab.
Kepartian kami kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Bahwa menyiapkan calon pemimpin merupakan sebuah proses.
Yang melekat di dalam partai.
Untuk itulah maka pada kesempatan ini kami akan mengumumkan.
Pasangan calon kepala daerah tersebut.
Secara lengkap nanti akan kami sampaikan dalam website PDI Perjuangan.
Hanya akan kami sampaikan mewakili dari beberapa daerah di seluruh Indonesia.
Calon Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi Papua Barat.
Sebagai calon gubernur adalah Dr. Andes Dominggus Mandacan.
Calon wakil gubernur.
Saudara Muhammad Lakatoni, SH MSI.
Terus-menerus melakukan konsolidasi untuk menyatu dengan.
Seluruh harapan rakyat itu sendiri.
Dari Papua sebagai simbolisasi terbitnya matahari dari Indonesia Timur.
Terbitnya kebijakan-kebijakan untuk membuat bagaimana Indonesia betul-betul.
Mampu berdaulat, berdikari, dan berkepribadian.
Kita menuju ke Aceh, Provinsi Aceh.
Provinsi Sulawesi Barat. Sebagai calon gubernur adalah Dr. Andes Haji Muhammad Ali Baal Masdar MSI. Ini seorang bupati dua periode, punya kepemimpinan yang sangat kuat, diwakili oleh Ibu Eni Anggraini Anwar sebagai calon wakil gubernur. Kemudian kita menuju ke daerah istimewa Yogyakarta. Sengaja kita hadir.
Seorang bupati yang sekarang menjadi calon bupati, beliau ini menjadi pelopor di dalam bekerjanya ekonomi kerakyatan. Bagaimana kedaulatan di bidang ekonomi diwujudkan. Kepemimpinannya
Rakyat dan menjadi dosen tetap di dalam sekolah para calon kepala daerah, yaitu Dr. Dr. Hasto Wardoyo. PDI Perjuangan banyak belajar dari Dr. Hasto Wardoyo ini, karena berpolitik juga berbicara tentang generasi masa depan bangsa. Berpolitik dimulai dari bayi yang berada di dalam kandungan untuk kita berikan asupan gizi untuk masa depan Indonesia yang lebih baik. Karena itulah Dr. Hasto ini adalah dokter kandungan, saudara-saudara sekalian. Meskipun sebagai bupati, tetapi tanggung jawab terhadap kehidupan
Dan masa depan generasi Indonesia menjadikan dia bupati yang masih merangkap praktek sebagai dokter hewan. Maaf, dokter kandungan. Seru ya. Ini kualat mengerjain bupati. Bupati yang merakyat itu kuat karismanya. Kemudian kita menuju ke Banten. Sidul anak Betawi, Haji Rano Karno sebagai calon gubernur.

Pengabdian kepada bangsa dan negara guna mewujudkan Indonesia yang berdaulat di bidang politik, berdiri di atas kaki sendiri di bidang ekonomi, dan berkepribadian dalam kebudayaan. Bahwa guna mewujudkan watak kekuasaan yang menjalankan ideologi Pancasila dengan spirit kelahirannya pada tanggal 1 Juni 1945, PDI Perjuangan mendorong sinergi dan kerjasama antar para kepala daerah. Karena itulah mengapa diumumkan secara serentak. Kerjasama dengan pimpinan legislatif partai dan struktural partai melalui sinergi tiga pilar partai untuk menjalankan konsepsi pola pembangunan semesta berencana. Bahwa pilkada merupakan momentum politik untuk memperkuat komitmen kerakyatan partai di dalam menyiapkan para calon kepala daerah dan calon wakil kepala daerah. Beberapa pertimbangan mengapa Dewan Pimpinan Pusat Partai pada akhirnya memutuskan untuk menetapkan
dan sebagai talon gubernur adalah ibu hana hasanah fadel muhammad